Setelah 24 jam, akan berlaku kembali tarif di awal.
Seperti emas, biasanya dia juga mengalami lonjakan.
Kami pun menyusuri Sungai Lesan untuk menjaring ikan.
Kita tahu Uzbekistan itu seperti tadi sudah di dalam introduksi kan Anda katakan juga.
Ada juga aparat yang lain, ada TNI AL, ada Bakamla, semua bisa terlibat, termasuk pers.